Gak cuma menawarkan produk fashion berkualitas dengan harga terjangkau.
Pembuatan makanan ringan seperti roti.
Irama riang membuat hati senang.
Di situ kami udah langsung memutuskan berlari, yang saya bilang itu erupsi.
Kemalik ini memang khusus untuk muslim di desa ini atau seperti apa tempat ini?
Betul, pedesaan terutama pesisir ya, yang listriknya susah.
Waktu itu kita memang memproyeksikannya kedua tempat.
Atau rata-rata 2.000 orang per hari.
Oke, thank you Mbak Esa ini udah ngobrol-ngobrol di Manihani.
Dimas Adityo, Kintamani, Bali.
Perusahaan mana nih yang care atau didiemin aja kan gitu.
Dan memang tanggapan para karyawan ini juga.